Ya, Bos Idan. Tetep atuh, Sep, 15.000 sehari. Tambahin atuh 20.000 aja ya, Bos Idan.
Kenapa mesti malu, Kum?
Esi kan tidak mengusir kamu.
Kamu sendiri yang pergi.
Omongannya Esi itu kan artinya mengusir saya, Pak.
Itu cuma penafsiran kamu saja, Kum.
Kalau kamu malu dengan.
Keadaan kamu.
Sekarang ini ya kamu rubah.
Kamu kan belum bisa merubahnya.
Keuntungan masak setiap hari 75 ribu.
Kurang dari 3 juta sebulannya.
Setiap bulan 4 juta.
Untuk hidup kalian berdua saja.
Esi tidak balik ke Arab.
Penghasilan kamu kurang dari 3 juta.
Itu untuk menghidupi tiga orang.
Kalau dihemat mah insya Allah cukup, Pak.
Saya kembali menjadi kepala rumah tangga.
Bapak jadi ingat.
Kita dulu pernah ngobrol seperti ini, Kum.
Bapak yang melarang kamu.
Esi harus berangkat.
Demi masa depan keluarga.
Karena penghasilan kamu tidak cukup.
Walaupun sudah dihemat.
Kalau kamu dulu menyerah.
Sekarang apa yang membuat kamu yakin?
Kamu bisa bertahan.
Sekarang aku udah berubah, Pak.
Ego kamu yang berubah.
Memecahkan persoalan keluarga.
Tidak bisa dengan emosi, Kum.
Bapak mau ke warung dulu.
Bantu ibu dagang.
Kacang, kacang.
Panjang.
Yang panjang pasti jadi.
Saya nggak bisa lagi ikutan berkebun.
Dan bengkak. Iya, tidak apa-apa, Kang Asep. Kalau tidak bisa mah jangan dipaksa.
Terima kasih, Kang Kusoy. Permisi. Mari Wasaum. Mangga, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Dasar pemalas. Kacang, kacang panjang, yang panjang pasti jadi. Amin ya Allah.
Assalamualaikum, Pak Dhani. Saya Mulyana. Waalaikumsalam, Pak Mulyana. Apa kabar? Alhamdulillah.
Baik, Pak Dhani. Saya sudah ditunjuk untuk menjadi salah satu calon.
Untuk pilkada tahun ini. Nah, saya harap Pak Dhani bisa bantu saya untuk ketemu yang
Galeri secepatnya. Biasalah untuk minta doa restu. Alhamdulillah. Baik, Pak Mulyana, akan saya usahakan.
Nanti akan saya bicarakan sama Eyang Gledek untuk mengatur jadwal pertemuannya. Terima kasih, Pak.
Dhani. Nanti kabari saya secepatnya ya, Pak Dhani ya. Baik, Pak Mul, begitu Eyang Gledek ada.
Jadwal langsung saya kabari. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Dok. Papi dapat rezeki.
jadwalnya nanti kabar saya secepatnya ya pada nia baik pamul behind want jadwal langsung mereka bari waalaikumsalam
Apalagi sih si kue cincin ganas turi.
Tunggu sebentar ya, Do ya.
Tunggu sebentar ya.
Ada apa lagi kamu teh, Sep?
Saya kerja sama Bos Idan aja ya.
Kan sekarang Wairah teh udah mulai sibuk di warungnya Kang Koswara.
Bagaimana kalau saya jagain Ronaldo lagi kayak kemarin-kemarin?
Tapi honornya naikin ya, Bos Idan.
Tetep atuh Sep, 15.000 sehari.
Tambahin atuh 20.000 aja ya, Bos Idan.
Biar tugas saya teh sekalian bikinin susu sama mandiin.
Boleh, Sep. Tapi jagain Ronaldo-nya yang bener ya.
Jangan ditinggal-tinggal.
Beres atuh, Bos Idan.
Nih, lanjutin nyuapinnya.
Saya mau keluar dulu.
Siap, Bos Idan.
Nih, sama Om disuapin ya. Ayo.
Sama ayam makannya.
Moms mau mampir ke rumahnya Om Akum.
Iya, Mama ada urusan sebentar sama Tante Esi.
Moms mah kebanyakan mampir-mampirnya.
Sebentar aja, Tut.
Aku duluan aja yuk ke kantornya Moms.
Siapa tahu Encut udah nungguin aku di kantornya Mams.
Yuk, jangan lama-lama yuk, Mams.
Apalagi sih, Tut?
Kang Akum belum pulang?
Kenapa Esi nggak jemput?
Memangnya Esi mau pisah?
Esi gak mau pisah.
Ya kalau Esi gak mau pisah ya dijemput aja atuh.
Daripada semuanya terlambat.
Mas Suha juga bilang begitu, Ce.
Esi denger Cece baik-baik ya.
Buat apa kita malu?
Kalau kita melakukan sesuatu yang baik.
Malunya mah paling sekarang Esi.
Nanti kalau udah ketemu Kang Akum nih.
Kalau Esi udah gak ada rasa lagi.
Ya itu beda.
Esi lihat dari hati Esi sendiri.
Mas Suha suruh Esi jemput.
Saya suruh Esi jemput.
Semua orang suruh Esi jemput.
Itu tandanya apa?
Semua orang masih bisa ngeliat.
Kalau Esi sama Kang Akum itu masih ada rasa sayang.
Ya tapi kalau Cece salah menilai ya Cece minta maaf.
Ya Esi nggak usah jemput ke sana.
Buat apa kita melakukan sesuatu yang gak dari hati kita sendiri?
Esi pikirin lagi ya.
Cece ya ke sini mau nyampein itu aja.
Sekarang Cece pamit ya.
Mau ke kantor cabang yang baru.
Ini.